Tidak hanya KPK, Kejaksaan Agung juga tidak mau kalah tampaknya.
Jumat pagi, anggota Badan Pengawas Keuangan mendatangi Kejaksaan Agung.
Untuk menyerahkan berkas dugaan korupsi dana pensiun Pertamina.
Dan pengadaan kapal transkontinental yang merugikan negara hingga ratusan miliar rupiah.
Kejagung telah menetapkan seorang tersangka berinisial H pada kasus dana pensiun Pertamina.
Dan selambat lambatnya nanti pada hari Senin pekan depan.
Pihak Kejagung akan merilis nama tersangka dalam kasus pengadaan kapal transkontinental.
Tentunya dengan percepatan penyampaian audit ini.
Akan juga percepatan penyelesaian perkara yang kita tangani dua kasus ini.
Tentunya perkara ini untuk yang dana pensiun akan segera kita limpahkan pengadilan.
Dan yang perkara pembelian dua kapal PT Pertamina Transcontinental.
Ini akan segera kita tentukan tersangkanya.
Dapen perhitungan kerugiannya hanya untuk satu transaksi terkait pembelian PT saham PT Sugi Energi.
Ini dugaan penyimpangan kerugian negaranya adalah kurang lebih 599 miliar sekian.
Sedangkan yang terkait dengan pengadaan kapal.
Kerugian negaranya kurang lebih.
Diekvivalenkan rupiah sekitar 35 miliar sekian.